Lain, saudara, mantan pegawai sebuah koperasi simpan pinjam di Pengasih, Kulon Progo, Yogyakarta,
Nekat membobol dan membawa kabur uang dari bekas kantornya sendiri.
Aksi nekat ini dipicu rasa sakit hati akibat di PHK secara sepihak.
Laki-laki berinisial AS berusia 32 tahun warga Sragen, Jawa Tengah pasrah.
Saat ditangkap petugas Polres Kulon Progo, Yogyakarta.
AS ditangkap setelah mencuri di kantor Koperasi Simpan Pinjam Mitra Usaha Sejahtera di wilayah Pengasih.
Kasus ini bermula saat karyawan Koperasi Simpan Pinjam Mitra Usaha Sejahtera masuk ke kantor.
Dan mendapati pintu masuk dalam kondisi rusak.
Saat dilakukan pengecekan, ia juga menemukan brankas sudah terbuka dan uang senilai 35 juta rupiah telah raib.
Karyawan koperasi simpan pinjam pun langsung
Melaporkan kejadian itu ke Polsek Pengasih.
Dari hasil penyelidikan dan penyidikan, polisi akhirnya berhasil menangkap pria berinisial AS di rumahnya di Sragen, Jawa Tengah.
Sejumlah barang bukti berupa sabit, palu, tang, dan satu unit sepeda motor disita petugas.
Pelaku nekat mencuri karena dipicu rasa dendam akibat di PHK sepihak.
Dan sejumlah hak berupa THR dan uang bonus juga tak diberikan perusahaan.
Pelaku yang sebelumnya menjabat sebagai pimpinan kantor dan bekerja selama 14 tahun merasa tak dihargai perusahaan.
Yang mana isi brankas berupa uang tunai sejumlah 35.736.500 rupiah telah hilang.
Motifnya adalah kekecewaan dan sakit hati karena diputus sepihak.
Di samping hak-haknya sebagai karyawan belum diberikan sepenuhnya oleh pihak koperasi.
Pernah, pelaku sebelumnya bekerja di Koperasi Mitra Usaha Sejahtera tersebut.
Atas perbuatannya, tersangka dijerat pasal 363 KUHP dengan ancaman hukuman selama 5 tahun penjara. Ahmadi, Kompas TV, Kulon Progo, Yogyakarta.